Sesosok mayat pria ditemukan di dasar sungai Desa Sekargadung, Kecamatan Pungging, Kabupaten Mojokerto, Minggu sore.
Korban tewas dengan luka sayat pada leher.
Diduga korban tewas akibat dikeroyok temannya sendiri.
Korban tewas adalah Suratman, warga desa Jedong, Kecamatan Ngoro, Kabupaten Mojokerto.
Korban ditemukan tewas di dam sungai Desa Sekar Gadung, Kecamatan Pungging, Kabupaten Mojokerto.
Saat ditemukan, korban berada di dasar sungai dengan posisi terlentang.
Di leher dan wajah korban ditemukan luka sayat yang diduga karena luka senjata tajam.
Setelah dilakukan identifikasi, korban langsung dievakuasi dan dibawa ke Rumah Sakit Profesor Dr. Sukandar.
Kecamatan Mojosari, Kabupaten Mojokerto untuk dilakukan autopsi.
Dari pengakuan salah satu warga, sebelum tewas, korban sempat dilihat sejumlah anak yang mandi di sungai.
Saat itu korban terlihat melompat dan langsung.
Dari hasil pemeriksaan sementara, korban diduga tewas akibat sejumlah luka sayatan benda tajam.
Sementara adalah ada bekas senjata tajam Untuk di sekitar leher, sekitar leher. Di mana, Pak? Untuk penyebabnya kita juga masih.
Untuk mengetahui penyebab pasti kematian korban, saat ini pihak kepolisian masih melakukan pemeriksaan sejumlah saksi mata.
Dugaan sementara korban tewas karena dikeroyok oleh teman-temannya.